Eh, kalian berdua kalau mau pulangnya tinggal pulang, gak usah ngomel.
Ya udah gue pulang. Lagian ngapain ya gue ke sini?
Ya ampun, gue baru tidur sebentar.
Tiba-tiba, harus ke rumah sakit.
Lo gak tau gue baru tidur berapa jam.
Terus gue bisa jadi mata panda.
Mata panda tuh perawatannya super duper expensive.
Aduh, mereka nggak tahu itu expensive.
Aduh, udah mendingan gue pulang.
Kalian pada tenang dulu ya.
Kalian gak malu emangnya?
Tadi kita sampai diusir satpam loh.
Tapi tadi nona bisa lihat sendiri toh.
Warga negara IPA itu sudah menabuh genderang perang.
Katorang warga negara IPS ini.
Mereka tuh mancing emosi terus ya?
Masa kalau mereka nyerang, kita nggak balik nyerang?
Yang udah berlalu bisa kalian lupain aja gak sih?
Kalian tuh semua tenang ya.
Yang udah kejadian nggak bisa diulang lagi.

Kita harus ingat tujuan kita ke sini ngapain.

Untuk tanggung jawab sama Ardi.
Dan supaya anak IPA dan IPS itu nggak.

Iya, gue setuju banget sama Mike.
Kalian tahu kan?
Mereka semua itu lagi pada emosi.
Masih pada panas.
Tinggal tunggu tenang dulu semuanya. Baru.
Yang ada niat baik kita tuh gak sampai ke Ardi.
Yaudah mending sekarang kita cabut dulu dari sini.
Sampai situasinya udah kondusif.
Baru kita bisa balik lagi.
Gara-gara masalah gue sama Ardi.
Kalian juga jadi pada ikutan pusing sama anak IPA.
Kenapa ale bicara seperti begitu?
Ale itu katorang punya kawan, sahabat.
Jadi apa pun yang terjadi sama Ale.
Katorang wajib untuk mendukung ale.
Jadi ale jangan merasa bersalah seperti itu toh.
Asli, ini udah jadi tugas kita semua.
Buat ngebantuin lo dan jagain lo.
Lo ini punya sahabat yang baik-baik banget, Vin.
Lo tenang aja.
Bakal pasang badan buat lo.
Jadi lo gak usah takut ngadepin semua ini.
Gue beruntung punya sahabat-sahabat kayak kalian semua.
Beta juga mau ngucapin terima kasih buat ale.
Walaupun ale bukan warga negara IPS.
IPS yang asli.
Tapi kehadiran Ale di sini itu sangat berarti.
Yang sudah membuat katorang jadi tenang.
Menghadapi masalah seperti ini.
Rifki yang selalu mengingatkan katorang semua di sini.
Sekarang dia tidak ada bersama-sama dengan katorang.
dia juga bisa berubah
Gak bisa gantiin posisi Rifki di hati kalian.
Tapi gue bakal berusaha yang terbaik.
Untuk anak-anak IPS.
Bisa gak sih kalian gak usah bahas Rifki?
Gue jadi kangen sama Rifki.
Coba aja ada Rifki di sini.
Sorry, gue nggak maksud bikin kalian sedih.
Tadi beta lupa kalo.
Nona-nona juga ada di sini.
Yang punya perasaan selembut tepung sagu.
Katorang semua yang ada di sini juga kangen sama Rifki.
Hah, tuh dia.
Ardi mana sekarang?
Ardi baik-baik aja kok.
Nggak baik-baik aja.
Tenang diri dulu ya.
Gue jadi makin bingung deh sama Davin.
Ngobrol ntar aja, jangan sekarang.
Gak enak di sini.
Ardi baik-baik aja ternyata.
Terus ngapain gue ke sini?
Eh, kalian berdua kalau mau pulangnya tinggal pulang.
Gak usah ngomel.
Ya udah, gue pulang.
Lagian ngapain ya gue ke sini?
Ya ampun, gue baru tidur sebentar.
Tiba-tiba, harus ke rumah sakit.
Lo gak tau gue baru tidur berapa jam terus gue bisa jadi mata panda.
Mata panda tuh perawatannya super duper.

Tuh kan.
Itu kantong matanya.
Ih, aduh, udah mendingan gue pulang.
Arin, Bella, temen lo masuk rumah sakit kalian anggap ini masalah biasa aja, masalah sepele.
Gitu. Hey, it's your problem, bukan masalah.
Gue. Baik-baik aja kan?
ke sana ke sana
tungguin dulu apa salahnya
kantong matanya ketutup ya kantong mata ketutup
Perawatan kantong mata mahal.
Saking mahalnya ketutup tuh mata.
Oh iya, Syaira, gue udah hubungin nyokapnya Ardi.
Katanya bentar lagi dia mau ke sini.
Kalian kalau mau pulang gak apa-apa kok.
Lagian biar kalian berdua juga bisa istirahat.
Kalian juga habis tahun baruan kan? Pasti belum sempet tidur.
Mending pulang aja, gak apa-apa.
Ah, boleh banget dong.
Yaudah yuk, masuk aja Gue ikut.
Kau hidup kau ini di rumah Bu Dia, malu kita nanti.
Eh, ngambek kau ya?
Ya, ini dia.
Kau berubah pikiran ya?
Ambillah ini buat kau.
Enggak, jangan bahas bunga sekarang, Pak.
Kita harus segera ke rumah sakit Permata, ya.
Bah, kenapa ibu dia?
Baru ku tinggal sejenak.
Enggak, Pak, bukan saya.
Itu anak-anak berantem di rumah sakit Permata.
Yang macam mana sih itu anak-anak?
Gak ada pikiran.
Kenapa sih harus berantem di rumah sakit?
Emang gak ada arena lain, tempat lain untuk mereka berantem?
Untuk mereka letup-letupan gitu.
Kenapa mesti di rumah sakit sih Bu Dia?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Yang jelas perkelahian mereka itu viral.
Udah viral di Instagram.
Di apa tadi?
Ih, ngeri kali.
Gitar taruh di rumah dulu ya.
Taruh di rumah biar nggak repot ya.
Ih, bapak sih pakai segala bawa gitar segala.
Kunci rumahnya. Iya.
Ah, kalau dekat cewek aja ngambek kau.
Sebentar, sebentar.
Ini motor ini, dia kalau dekat cewek cantik, begini nih.
Aduh, ini sebentar, sebentar.
Kau jangan bonceng gini.
Hah, gimana?
Nanti kau jatuh kayak gitu.
Macam seperti aku ini.
Si bapak gini.
Ah, ya gitu.
Nah, kau udah siap?
Udah siap kayak KUA.
Udah siap ke KUA.
Bapak bercanda aja, udah cepet.
Kau pegang kencang, kau pegang gitu.
Aduh, ke mana sih?
Jam segini kok belum pulang.